Aku dulu. Aku tahu kamu sekarang lagi sedih, lagi panik. Aku juga. Tapi diem di sini nggak menyelesaikan masalah. Mereka pasti terluka parah dan butuh bantuan kita.

Apa kau sudah menemukan jejak-jejak anak kita? Tidak, saya tidak menemukannya sama sekali.
Sekali. Ya Tuhan, sebenarnya di mana Alina dan juga Sekar? Atau jangan-jangan mereka diculik? Karina, sudah, sudah. Kamu jangan berpikir terlalu jauh. Iya, tapi mereka ada di mana, Kak? Kalau mereka itu hanya jalan-jalan biasa,
Pasti Kamar akan bisa melacak keberadaan mereka.
Kamu lagi, Alim. Aku sudah bilang berkali-kali.
Lebih baik kita itu ajarkan Alina ilmu silat.
Supaya dia itu bisa menjaga diri, tapi kamu selalu saja menolaknya.
Karina, sudahlah.
Kamu jangan menyalahkan orang lain, itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Hanya akan menambah masalah baru.
Sekarang begini, kita ada waktu, kita ada tenaga.
Kita cari mereka sampai ketemu.
Tapi di mana Kak Mara?
Kita semua sudah kehilangan jejak mereka.
Lebih baik kita cari petunjuk dari Ki Maung.
Dan menurut kabar, Ki Maung ada di daerah Lampung.
Dan kita harus bergerak ke arah timur untuk bisa menemukannya.
tidak ada masalah
Apa yang diucapkan Karina tadi, jangan dimasukin ke hati.
Karena saya yakin yang tadi itu bukan Karina yang sebenarnya.
Itu adalah sifat kekhawatiran dari seorang ibu terhadap anaknya.
Saya mengerti, Gumara.
Terkadang yang dibilang adik kau itu ada benarnya juga.
Kalau nantinya anak kami akan menuruni kesaktian yang kami punya.
Kita lakukan saja yang terbaik.
Sekarang kita susul Karina.
Kasian sekali kau, Ratna.
Saat ibu dan ayahmu sudah tiada.
Sekarang suami dan anakmu hilang tak ke mana.
Jadi takut. Nanti siapa yang
Banget.
Ada. Rajo. Ratna.
Ratna.